Ya, Presiden sudah menjatuhkan pilihan terhadap calon Panglima TNI yang baru pada sosok Kepala Staf TNI Angkatan Udara saat ini, Marskal Hadi Tjahjanto, untuk menggantikan Jenderal Gatot Nurmantyo.
Apa saja sebenarnya yang kemudian menjadi pertimbangan Presiden dalam memilih calon Panglima TNI? Apakah penggantian ini nanti akan membawa angin segar bagi kemampuan TNI secara umum?
Baik, untuk membahas topik kedua malam hari ini saya sudah bersama dengan Connie Rahakundini, Presiden Indonesia Institute for Maritime Studies. Selamat malam.
Bu Kony, terima kasih sudah hadir. Secara umum terlebih dahulu, catatan Bu Kony terhadap sosok yang dipilih oleh Presiden Joko Widodo sebagai calon Panglima TNI yang baru ini.
Saya kira kita harus memberikan apresiasi kepada Presiden karena berani mengajukan satu nama saja, dan satu nama itu seperti kita lihat nih sejak mulai dikirimkan surat ke DPR, kelihatannya sambutan dari semua tataran masyarakat, ya kan, itu acceptance-nya sangat besar.
Mungkin itu dilihat dari pertama jejak rekor bagaimana Pak Hadi sendiri, dan kemudian kalau kita lihat kan kepemimpinannya tuh.
Ya, saya dalam beberapa meeting dengan beliau, beliau sangat tenang orangnya.
Dan juga terbuka dalam arti kalau setiap ada permasalahan itu beliau akan mendudukan semua pihak yang bermasalah, internal ya, tidak digemborkan keluar, lalu kemudian diselesaikan saat itu juga. Jadi Pak Hadi itu kalau saya melihatnya di balik ketenangannya itu ada sikap tegas untuk menyelesaikan sebuah permasalahan.
Dari sisi leadership dapat begitu.
Ya, sudah memenuhi begitu ya.
Betul, jadi dari sisi leadership itu sudah bisa kita dapat. Kemudian pengalaman beliau sempat menjadi irjen. Itu kan penting juga sebagai panglima kelak beliau harus mampu menghandle masalah-masalah internal di TNI gitu.
Jadi track record beliau, ada yang mempertanyakan beliau kan bukan penerbang tempur misalnya. Kan. Kalau dari udara tuh harusnya kan seolah-olah penerbang tempur is the number one.
Ternyata beliau membuktikan walaupun penerbang di satu tani satuannya dulu, tapi beliau mampu gitu.
Kebintangannya dalam arti bukan pangkat bintangnya.
Ini kebintangan dari seorang Hadi Cahyanto ini apa dari catatan Anda yang sangat menonjol dari seorang Hadi Cahyanto?
Saya rasa apa ya, mungkin juga kalau kita bicara tentang nasib baik, beliau juga punya sebuah nasib yang baik. Bisa kita lihat dalam 2 tahun bagaimana kecepatan jabatan yang diperoleh.
Tapi sekali lagi, apa pun yang terjadi, beliau sudah melewati beberapa proses.
Kesempatan lalu juga. Jadi memang sudah selayaknya lah gitu.
baik kalau kemudian seketika bicara panglima kelak beliau sudah mengelewati beberapa proses
Ketika bicara Panglima TNI beberapa kali ya, ketika ada pergantian Panglima TNI selalu ada pendapat yang berbeda di kalangan masyarakat sipil.
Saya belum melihat ini di DPR ya.
Makanya menarik kan.
Saya belum melihat hari ini di DPR, kita tunggu besok fit and proper.
Tetapi di kalangan masyarakat sipil seperti apa? Apakah dari kalangan H misalnya dan sebagainya itu bagaimana?
Biasanya nih kalau ada pemilihan Panglima TNI, saya nih contohnya, itu bisa berseberangan sangat dengan kelompok-kelompok LSM misalnya.
Di kali ini nih saya perhatikan kita semua seperti satu suara dan sangat menerima usulan presiden tentang Pak Hadi.
Jadi kalau saya bilang ya kita berharap sebenarnya memang resistensi sama sekali tidak ada karena memang tidak ada yang harus membuat kita resisten.
Dan yang kedua, harapan besar ada di tangan Pak Hadi memang gitu kan.
Karena menurut saya ini utamanya kita ini agak kehilangan momentum.
TNI ini agak kehilangan momentum menjadikan tentara profesional seperti pesan presiden ya.
Presiden sangat jelas menyampaikan bahwa pemilihan Pak Hadi salah satunya adalah bagaimana menjadikan tentara profesional.
Nah, tentara profesional ini artinya apa?
Ya kan, dan dalam 3 tahun ini menurut saya Pak Gatot.
Kehilangan momentum untuk menjadikan misalnya tentara Indonesia itu menjadi tentara yang mampu menjadi outward looking military.
Yang mampu menjadi tentara poros maritim dunia yang harus hadir sesuai nawacita di dua samudra.
Kehilangan momentumnya itu seperti apa?
Ya, apa yang tertinggal dari momentum apa?
Nah, ini memang ada perdebatan.
Ada yang menganggap bahwa harusnya itu Kementerian Pertahanan yang mengarahkan gitu kan.
Tapi kan dalam negara normal biasanya kan national interest atau tujuan visi misi negara kemudian dijabarkan oleh Kementerian Pertahanan dalam sebuah konsep pertahanan.
Baru turun ke konsep militer gitu.
Tetapi dalam Indonesia ini kadang-kadang memang ada perkecualian lah.
Dan harapan saya sebenarnya saat visi poros maritim dunia diterangkan oleh Pak Presiden Jokowi awal pemerintahannya.
Itu adalah sebuah momentum di mana Indonesia dapat menjadi tentara atau angkatan bersenjata terkuat kembali di bumi bagian selatan.
Karena di saat inilah, di saat Presiden Jokowi lah kita kemudian menjadi presiden, memiliki presiden yang memiliki outward looking vision.
Dulu Presiden Soekarno tahun 60.
Makanya banyak kesempatan yang menurut saya sayang sekali.
Dibuang oleh Pak Gatot.
Misalnya saja menaikkan anggaran pertahanan.
Kalau kita lihat kan gampang nih.
Ukuran untuk pencapaian sebuah visi pertahanan gitu.
Strategi raya pertahanan.
Contoh seperti dilakukan Kapolri gitu, Pak Tito.
Pak Tito mampu menjual konsep bagaimana polisi atau menjadi mengawal keamanan sebuah negara poros maritim.
Misalnya saja dalam kaitannya dengan RPJMN.
Itu sangat ditekankan polisi yang menjadi polisi maritim gitu ya orientasinya.
Nah, itu kemudian bisa dijabarkan.
Ini yang saya bilang sayang sekali apa sih dari faktor pertahanan.
Kita kok nggak ada outward looking defense kita ini.
Padahal presidennya sudah ke sana. sangat
Menurut saya Nawacita is very clear.
Harus ada di dua samudra.
Yang tinggal menentukan kapan di dua samudra.
Bagaimana pembangunan posturnya.
Bagaimana kesiapan atau readiness.
Karena tentara itu berhubungan dengan readiness.
Itu adalah harusnya panglima gitu loh.
Dan itu menurut saya harapan saya sebenarnya Pak Hadi.
Dengan latar belakangnya dapat melakukan percepatan.
Nah, kira-kira apa indikasi yang kemudian membuat Anda yakin bahwa
Pak Marsikal Hadi Cahyanto ini bisa tidak kehilangan momentum seperti yang Anda kritik untuk.
Begini, Pak Hadi itu seorang pendengar yang baik.
Dalam beberapa sekali saya bertemu beliau sejak beliau dilantik ya.
Utamanya karena kami sering beberapa kali bertemu.
Beliau itu seorang pendengar yang baik.
Jadi seorang pendengar yang baik, apalagi background Air Force dan Navy.
Itu menurut saya orang-orang atau militer yang cenderung melihat sesuatu secara outward looking.
Itu udah otomatis kayaknya tertanam.
Saya dosen di Sesko, jadi saya tahulah perbedaan gitu.
Karakter-karakter masing-masing matra.
Matra itu terbaca.
Jadi menurut saya Navy and Air Force background itu memang selalu punya outward looking vision.
Sudah terbentuk dari pendidikannya gitu.
Makanya untuk kemudian menerapkan tadi yang percepatan poros maritim dunia yang tidak terkejar 3 tahun kemarin.
Saya rasa Pak Hadi akan dengan mudah melakukannya gitu.
Apalagi sekarang kalau dikaitkan untuk pemahaman melihat kawasan hari ini.
Bagaimana misalnya rencana Cina untuk pengembangan kekuatannya.
Dan bagaimana kita harus mengimbangi itu.
Dan utamanya mungkin kalau terkait dengan angkatan udara, Australia.
Australia itu menjadi satu-satunya negara dunia sekarang yang doktrin perangnya adalah perang udara.
Dengan Plain Jericho Doctrine yang baru diterangkan atau baru dipublish tahun lalu.
Indonesia punya doktrin perang tidak kira-kira?
Nah inilah, sekarang doktrin perang kita itu kan masih sangat tertinggal.
Bukan, masih sangat tertinggal.
Jadi menurut saya dengan menjadikan negara kita poros maritim dunia, doktrin perang kita harus berubah.
Yang tadinya defensif aktif, menunggu gitu diserang baru attack gitu.
Sekarang tidak, bagaimana kita harus punya forward defense.
Melindungi kepentingan kita, keamanan kita dari resiko apa pun.
Saya udah bicara ancaman nih.
Bedanya ancaman sama resiko begini.
Kalau ancaman jelas itu threat.
Tapi kalau resiko, ketika kita tidak menangani threat tersebut, itu akan timbul resiko.
Nah, itulah yang kita harus hadapi secara forward defense.
Jauh sebelum menghampiri kita. Forward defense ya. Iya. Jauh.
Jauh sebelum hampir kita sudah harus bisa kita selesaikan.
Dan itulah PR-PR yang akan menjadi PR besar Pak Hadi.
Tapi juga yang paling penting mungkin dari catatan yang saya rasa akan menjadi PR juga.
juga adalah masalah perang
Soliditas. Ini.
Nah, soliditas ini menarik ya.
Soliditas menarik, tapi juga PR PR itu juga menarik.
Tentu saja tidak hanya soal apa namanya doktrin perang dan strategi pertahanan begitu.
Yang akan kita ulas lebih lanjut setelah jeda berikut, kita akan kembali ulas.
Tetaplah bersama Prime News. Sebelum jeda tadi kita sampai pada
Menjadi PR-PR TNI ke depan, terutama ketika nanti Panglima TNI sudah benar-benar memimpin TNI begitu ke depannya, calon yang diajukan adalah Marsikal Hadi Tjahjanto.
Dari darat, maka kemudian pilkada terancam atau pilpres terancam. Ada kesan itu, Anda membacanya ada kesan seperti itu? Oh iya, Sangat terbaca lah itu ke arahnya ke sana. Padahal
Tentara. Tentara itu apa ya, tugasnya besar sekali, yaitu pertahanan negara gitu.
Bukan urusan pilkada dan urusan apa namanya pilpres.
Meskipun memang tentara harus terlibat, tetapi itu tergantung bagaimana kepolisian.
Itu ranah kepolisian ya?
Perannya ketertiban dan keamanan.
Itu yang meminta BKO.
Jadi jangan sampai dibalik nih, peran utama itu adalah peran utama di kepolisian.
Kalau misalnya Pak Tito perlu bantuan, dia akan telepon minta bantuan.
Tapi kalau Pak Tito nggak minta bantuan, ya jadi bukan itu tugasnya.
Jadi maksudnya pesan Panglima TNI ini menurut Anda agak bias?
Beginilah. Jadi kalau pertama saya harus memberikan selamat tadi kepada Pak Jokowi.
Kedua, kita memberi selamat kepada Pak Gatot.
Harusnya dengan adanya segera keputusan pergantian ini, maka Pak Gatot bisa bergeser.
Dari tadinya harus menjadi tentara profesional yang sampai menjadi panglima TNI itu kan sebuah pencapaian hebat.
Sekarang beliau berkesempatan menjadi politisi profesional. Nah,
Kan banyak diangkat-angkat seolah-olah 2019 akan pasti Pak Gatot.
Nah, sekaranglah beliau. Tapi sekali lagi bukan tugas Panglima TNI.
Yang baru kemudian dengan adanya tahun politik 2018 2019 menjadi tugas yang berat, bukan itu ya?
Berat atau tidak, sekali lagi itu bukan tugas utama. Ya.
Jadi itu tugas utamanya Polri. Itu yang jangan sampai menjadi Rancu bias ya.
Ini perlu saya tekankan karena begini.
Kembali masyarakat kita jangan dibiarkan berpikir bahwa tentara kita tuh nggak punya ancaman.
Bahwa musuh itu tidak terlihat gitu loh.
perang sekarang memang musuhnya udah nggak terlihat
Tapi bagaimanapun itu harus diciptakan tentara itu ready untuk menghadapi ancaman dalam bentuk apa pun.
Dan sekarang kalau berbicara tentang PR.
Ada dua hal menurut saya sangat utama.
Pertama masalah soliditas.
Dan di dalam soliditas trimatra terpadu atau joint forces.
Maka bagaimana sebenarnya kemudian ini PR besar Pak Hadi untuk mengarahkan misalnya kepada doktrin baru.
Di mana keterlibatan tiga angkatan ini dalam mewujudkan tentara poros maritim dunia.
Yang automatically menjadi tentara poros dirgantara dunia.
Karena antara maritim dan dirgantara itu ya, connected tidak terpisah ya.
Dan kemudian menjadikan Rapid Army.
Sebagai supporting di belakangnya.
Nah, kemudian adalah masalah profesionalisme.
Kalau sekarang presiden bicara tentang profesionalisme.
Sebenarnya apa sih yang dimaksudkan profesionalisme?
Menurut saya tadi yang saya kembalikan roadmap.
Apa sih angkatan bersenjata sebuah negara poros maritim dunia itu untuk menjadi tentara profesional?
Dia harus mampu mempunyai sistem.
Baik orang, baik barang, alutsista dan lain sebangsanya.
Karena hari ini kita dihadapkan pada artificial intelligence,
Kepada cyber war dan proxy war yang terus digaungkan oleh Pak Gatot.
Tapi terus apa tindakan kita?
Apakah kemudian misalnya impian Pak Jokowi membeli Global Hawk gitu kan?
Sebagai salah satu sistem.
Bagaimana kita punya surveillance system yang baik.
Bagaimana sinyal intelijen kita hebat.
Atau juga human intelligence.
Yang semuanya berbasis pada sebenarnya teknologi.
Dan itu yang bisa menjadi driving force adalah tentara.
Tidak ada teknologi di dunia ini bisa maju tanpa didorong oleh tentaranya.
Nah, ini yang sekarang saya pikir.
Ini yang harus segera didorong.
Jangan sampai kita.
Kehilangan momentum.
Sehingga PR Pak Hadi ini menjadi besar.
Kita ini sekarang kan bertolak pada MEF.
Minimum essential force yang dicanangkan oleh Presiden SBY.
Itu adalah pembangunan kekuatan pertahanan berbasiskan anggaran.
Jadi gini, kita tahu nih.
pertahanan mau dibangun seperti apa
Tapi anggarannya berapa gitu kan?
Beda sekali dengan sekarang menjadi negara global maritime fulcrum.
Yang jelas harus di dua samudra.
Militer mengenal kata itu.
Jangkauan operasinya sangat berbeda juga.
Dan jauh gitu kan.
Nah, itu kan hitungannya berbeda.
ini ada pertanyaan menarik sebenarnya
Menjadi sasarannya adalah poros maritim dunia.
Kenapa tidak dipilih dari Angkatan Laut misalnya?
Ini ada pertanyaan-pertanyaan.
Saya rasa presiden paling tahu lah apa yang terjadi lah.
Tapi dari analisa saya sih mudah saja.
Pak Ade juga tidak lama lagi harus pensiun.
Jadi kalau beliau nanti pensiun pada di tengah-tengah.
Kita harus mengadakan pilpres.
Sedang ada perhelatan politik yang besar.
Akan terjadi kegaduhan.
kemudian pergantian panglima
Ya paling tidak resisten.
Bukan apa ya.
Ya, kegaduhan lah boleh kita istilahkan.
Itu akan menjadi lebih kompleks gitu kan.
Akan
Lebih tik secara politik itu akan lebih.
Jadi menurut saya.
Rasanya memilih itu sangat politis akhirnya begitu.
Jadi menurut saya.
Sekali lagi kita harus apresiasi.
Apa yang disampaikan oleh presiden.
Dan ya itulah.
Beliau masih panjang.
Dan kemudian juga yang paling penting.
Melihat bagaimana konstelasi kawasan.
Karena sekali lagi kita harus berpikir begini.
Saat Presiden menerapkan visi poros maritim dunia.
semua orang bertanya
Apa sih ini visi poros maritim dunia?
Sekarang harus ada punya ocean policy.
Dan Kemenko Maritim sudah mengeluarkan ocean policy.
Yang jelas menyatakan.
Tentara kita harus mampu ada di
Bukan saja dalam ranah kedaulatan.
Tetapi di juga ranah regional.
Intinya poros maritim dunia itu.
Bukan kuncinya harus dari Angkatan Laut.
Tapi bukan itu ya.
Jadi bisa dari angkatan udara dan sebagainya.
Penting dia punya.
Ada kesatuan tadi itu ya.
Punya holistic approach terhadap misi dan visi ya.
Dan terutama mengartikan apa sih makna Nawacita.
Kalau dibilang bahwa seolah olah leadingnya angkatan laut.
Enggak juga sih sebenarnya.
Baik, kita lihat nanti hasil fit and proper test di DPR.
Nanti akan seperti apa.
Mungkin juga memang bahwa.
Mudah-mudahan ini memang diterima oleh seluruh kalangan.
Tapi di parlemen pun juga. Kelihatannya.
Tanda-tandanya sama begitu ya.
Baik, terima kasih Bu Kony telah bergabung bersama kami malam ini.
Dan Prime News masih akan segera kembali setelah jeda berikut ini.